sampai jumpa di video selanjutnya
Apa? Ah, nenek aja lama-lamain deh. Sakit tenggorokan.
Lah batuk-batuk lah, apaan juga. Aduh, kepala pusing. Please lah, Nek.
Aku lagi kangen banget nih sama Talita.
Lamain sih. Aduh, ini kepala pusing. Tuh, tuh, tuh, muter, muter, muter. Aduh, aduh. Ini. Halo. Ayah. Udah tidur belum?
Loh, ini aku Satria.
Siapa lagi sih?
Iya, ini tadi tidur.
Ayah, kamu bisa keluar nggak sebentar?
Aku di depan rumah kamu nih sekarang ya.
Keluar bentar ya.
Ya udah aku ke depan sebentar ya.
Aku bawain makanan buat kamu di motor tuh. Tuh.
Kita makan di taman dekat sini ya.
Supaya lebih enak gitu suasananya.
Emangnya kamu mau ngajak aku jalan-jalan ke mana sih?
Kita mau ke pantai.
Pasti seru banget deh.
Gue bisa tiba-tiba kebangun gini?
Kenapa aku gelisah terus ya?
Perasaanku nggak bisa tenang. Pada hubungannya sama Talita. Mailbox lagi.
Satria, ini gua Raka. Gue sekarang lagi butuh bantuan lo nih.
Lo ngomong sama Ayah ya, sebentar ya. Halo? Lo tau nggak Talita sekarang di mana?
Ke sana memang belum sampai, Raka. Sampai apaan? Emang dia mau ke sini kapan?
Naik apa? Nontalita naik bus ke sana, mau ketemu sama kamu. Oke, itu tuh. Dia
Ke sini ngapain sih? Emang di situ ada apa? Di sini ada apa masalah.
Raka, Raka, ini gua. Di sini nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa kok, cuma ini.
Si Talita bilang kalau dia tuh kangen sama lo gitu.
Dia kangen, terus dia katanya mau nyamperin lo ke sana. Ya, lu tunggu aja lah.
Sebentar lagi juga mungkin sampai. Kalau dia nggak datang ya berarti dia.
Woi, halo? Kamu kok ngomongnya gitu sih sama Raka?
Ayah tenang dulu dong, tenang dulu. Coba deh, kamu pikir ya.
Si Raka itu kan udah lama nggak dengar kabar soal Talita, ya kan? Terus kalau
Tiba-tiba dia dengar kabar kalau Talita di sini mau dijodohin sama Sakti.
Gimana coba? Kan dia panik tuh.
Nanti dia pikir di sini Talita malah asik-asikan sama Sakti.
Sementara si Raka lagi jauh-jauh di sana.
Jadi kalau menurut aku lebih baik dia dengar kabar ini semua itu langsung dari mulutnya Talita.
Nah, kalau masalah dia datang ke sana kan supaya surprise gitu.
Kalau aku bilangin kan jadi nggak surprise nanti kan.
Kamu bener.
Harus pakai ini kadang-kadang.
Siapa yang telepon malam-malam gini?
Ya. Tarakanita siapa, Pak? Oh, tunggu. Talita, Pak, maksudnya.
Iya, Talita. Nontalita di rumah sakit, Pak.
Ya, iya, nggak tahu juga sih. Satria, apa jangan-jangan tadi Raka bilang
Nontalita nggak sampai-sampai itu berarti Nontalita ada apa-apa, Sas.
Iya, tunggu, tunggu. Rumah sakit mana, Pak? Rumah sakit Indah Permai.
Indah Permai. Oh iya, terima kasih banyak ya, Pak. Makasih, Pak, ya.
Mbak, tolongin saya, Mbak. Talita, Mbak. Pasien yang bernama Talita kamar nomor berapa?
Sebentar ya, Mas. Cepetan, Mbak.
Dokter, gimana kondisi Talita, dok?
Talita terkena bagian belakangnya.
Dia juga ada patah tulangnya.
Juga ada luka dalam yang sangat mempengaruhi pernafasannya.
Terus saya harus gimana, dokter? Apa harus dioperasi?
Kalau emang harus, silahkan, dokter. Tolong lakukan yang terbaik buat Talita.
Pak, masalahnya bukan karena uangnya, tetapi masalah peluang hidup.
Sejujurnya.
Talita dalam kondisi kritis.
Kalaulah malam ini dia bisa melewati, mungkin itu lebih baik.
Bapak jangan terlalu banyak pikiran.
Dan kalau begitu saya permisi dulu.
Aku, Ta.
Aku emang gak berguna.
Aku gak sanggup melindungi kamu.
Aku gak bisa ngejagain bidadariku.
Suster, suster, permisi, pasien yang namanya Talita ada di mana ya?
Oh, pasien Talita. Baru saja tadi ada yang nanya.
Silakan Mbak ke sini, ada di ruang.
UGD. Oh iya.
Nanti keadaan Nontalita gimana,
Kalau berani jangan sama perempuan lo ya.
Dengar, demi Talita.
Laki perempuan.
Gue bisa bunuh orang demi Talita.
Sekarang dia sekarat.
Lu lihat Talita sekarang.
Aku.
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
Talita.
Aku.
dia sudah berakhir
Aku
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
Aku
Aku.
aku.
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
Aku.
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
dia sudah berakhir
Puas lo ya?
Puas lo sekarang?
Ini semua gara-gara siapa?
Kenapa lo biarin Talita pergi?
Coba kalau sekarang dia masih ada di rumah gue.
Ini nggak akan terjadi.
Udah cukup!
Gue kan udah bilang ya sama lo.
Kebahagiaan Talita itu ada di tangan gue.
Lu selalu berusaha jauhin dia dari gue.
Mulai sekarang, lo lihat ya, gue bakal bikin perhitungan sama lo.
Sampai dia kenapa-napa.
Gue akan cari lu sampai ke
Di dunia.

Urusan sama gua. Ngerti lo? Urusan sama gua.
biar lo pandai tahu ya
Dia nggak tahu apa Talita masih bisa hidup atau enggak besok.
Semua salah aku, Satria, ini salah aku.
Biarin Nontalita pergi.
Biarin Nontalita pergi, Kak Tristan.
Kamu tenang dulu ya.
Kamu gak usah dengerin kata-kata Sakti ya.
Kamu gak usah dengerin, ada aku di sini.
kalau ada apa apa aku yang nanggung semua
kamu tenang dulu
Semua. Oke.